Seseorang diduga membocorkan berkaitan dengan dokumen atau materi yang diduga hasil penyelidikan yang sedang dikerjakan KPK.
Dan ini menurut saya adalah sesuatu yang sangat krusial harus diproses hukum.
Karena apa? Pertama ya memang kalau ada terbukti ya harus diberi sanksi kepada yang bersangkutan.
Tapi kalau memang kemudian dari proses hukum juga tidak ditemukan siapa-siapa oknum tersebut.
Maka ini untuk mengklirkan, untuk menyelesaikan permasalahan ini agar tidak berkembang liar.
Dan kita berharap KPK tetap fokus mengerjakan tugas-tugas utamanya memberantas korupsi.
Dan hal-hal yang bersifat mengganggu, kemudian saya ambil alih untuk diproses dan diselesaikan.
Tapi kalau memang ada oknum yang memang diduga bertanggung jawab terhadap dugaan pembocoran ini.
Saya berharap segera mengundurkan diri dan kemudian proses-proses termasuk Dewan Pengawas.
Ataupun proses hukum bisa dilanjutkan berikutnya.
Tapi setidaknya kalau pengunduran diri ada itikat baik.
Untuk bertanggung jawab dan saya berharap untuk itu.